Mbak Jessi mau ke mana?
Kamu ngapain sih di sini?
Pak Irfan nyuruh saya untuk jaga Mbak di sini.
Karena Pak Irfan sedang berada di ruang admin.
Om gak bisa lama-lama di sini.
Masih ada urusan.
Pamit dulu ya.
Makasih om udah jenguk.
Harus jaga kondisi baik-baik.
Terutama kandungan kamu.
Saya antar ke depan.
Kalau Elsa sendiri gimana, Mbak? Ayo, Pak.
Boleh saya tahu Jessica orangnya seperti apa?
Ngapain kamu tanya-tanya Jessica?
Pasti mau genit-genitan ya?
Saya cuma pengen tahu, boleh?
Nah, tuh Jessica tuh.
Berarti yang dibilang Neneng waktu itu benar.
Ada pasien yang bernama Jessica di tempat rehabilitasinya Elsa.
Udah kamu tenang aja ya, tenang.
Mama saya pasti bisa cari Jessy ya.
Mamanya Elsa keren.
Saya sekarang telepon Ricky kali ya.
Kalau banyak yang nolongin kan jadi Jessy-nya semakin cepat kita ketemunya.
Udah ya, sekarang Mbak Elsa sama Mbak Neneng balik ke kamar ya.
Ini udah malam.
Tapi mau nungguin telpon.
Besok lagi aja ya.
Sekarang kita ke kamar istirahat. Ayo.

Cepet banget matinya.
Apa baterainya bocor ya?
Duh Mas, ini gimana?
Mbak, ini buat.
Ganti gelas yang pecah.
Mbak, biar saya bawa ke rumah sakitnya biar diobatin di sana, oke?
Kamu yang kuat ya sayang ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sayang, kamu baik-baik aja kan?
Ya, Papa begitu dengar kamu sakit.
Terus di lobi tadi ketemu Al sama Irfan.
Om Irfan ada di sini juga.
Tadi kan ketemu di lobi.
Aku ketemu di lobi tadi.
Ya, Om lagi ada rekan kerja yang dirawat di sini juga.
Aku baik-baik aja.
Cuma memang kecapean.
Jadi kandungan aku turun.
Oh, harus lebih hati-hati dong.
Jaga kondisi kandungan kamu baik-baik.
Ya mungkin karena stres kali ya.
Akhir ini kan juga.
Jangan-jangan Andin bakal ngadu ke Om Irfan kalau gue sama dia baru-baru ini berantem.
Ada masalah teror-teror itu loh.
Itu kalau memang ada masalah teror itu, coba deh biar Om bantu deh.
Ya, kamu butuh pengawalan khusus atau kayak gimana?
Waaw.
Terima kasih banyak, Om.
Untuk mengenai pengawalan saya rasa sudah cukup.
Pengawalan saya di rumah juga sudah cukup baik.
Jadi tidak perlu ada tambahan pengawalan lagi.
Mama juga yakin Al pasti udah mengusahakan yang terbaik untuk keluarga kamu kan.
Jadi sepertinya nggak perlu bantuan dari orang lain lagi.
maka lebih nyaman
Ya udah.
Berarti memang sudah tidak diperlukan lagi pengawalan tambahan di rumah kamu.
Tapi seandainya ada apa-apa, tolong kasih tahu Om ya, biar Om bisa bantu.
Mbak, saya tinggal dulu ya.
Papa nggak ada.
Aku nggak mau di sini.
Aku mau ke Bandung.
Aku mau sama Elsa sama Neneng.
Mbak mau ke mana?
Saya mau ke toilet, Suster.
Saya bantu ya.
Gak perlu. Saya masih bisa.
Suster, tolong bantu saya, suster.
Semoga papa gak lihat aku pergi.
Mbak Jessi mau ke mana?
Irfan nyuruh saya untuk jaga Mbak di sini.
Karena Pak Irfan sedang berada di ruang admin.
Om gak bisa lama-lama di sini, masih ada urusan.
Pamit dulu ya.
Makasih om udah jenguk.
Kamu harus jaga kondisi baik-baik.
Terutama kandungan kamu.
saya antar ke rumah